Serbu diskon hanya di Motion Pay. Lu yakin Yan ini rumahnya?
Kalau menurut orang-orang sini sih ini nih rumahnya Bang Somad nih. Terus kita gimana nih, Yan? Yang pasti ya, kita harus
Sabar tunggu di sini ya. Kita tunggu aja kedatangan Bang Somad atau orang lain yang muncul di sini. Tapi gini nih Yan, misalkan orang lain yang keluar tuh gimana tuh? Ya, lu nggak ngedengerin omongan gue. Barusan kan gue bilang, kita tunggu Bang Somad atau orang lain yang muncul di sini.
Lagian Boy, gue sih agak curiga juga sih sama Bang Somad.
Soalnya tuh terlalu ramah banget.
Udah gitu Ramanya lebay banget lagi.
Ya biasanya kan orang-orang yang baik banget gitu pasti ada maksudnya gitu.

Kalau udah kayak gini, gue udah bisa fokus buat nyari Alex.
Oke, biar masalah ini gue, Ian sama Oki yang handle.
Lo tenang aja, ya.
Ya udah deh, Kal. Assalamualaikum.
Gimana? Udah ada petunjuk tentang Alex?
Jadi gini Boy, tadi gue sama anak-anak udah berhasil mergokin satu anak BC.
Dan gue tanyain.
Tunggu, tunggu, tunggu.
Gak lo keroyok kan?
Ya enggak lah, Boy. Gila.
Biar gini-gini gue tetap ngejaga gentleman gue dong.
Gak gue apa-apain, gak gue keroyok.
Cuman gue paksa-paksa aja suruh jawab.
Yaudah, sekarang Alex di mana?
Jadi gini Boy, berdasarkan cerita anak itu.
Alex itu dikeroyok dan jatuh ke jurang.
Ya Allah, jatuh ke jurang.
Lu kasihan banget ya Alex ya.
Emang sekarang kondisinya gimana?
Tadi gue juga udah ngecek ke jurang.
Itu gak ada siapa-siapa, Boy.
Ya gue sih sama anak-anak cuma lihat sepintas doang sih.
Ya udah, Cin. Sekarang jurangnya di mana?
Itu Boy deket Jonggol situ.
Jadi kalau dari perapatan ketemu Bang Ajis.
Lu belok ke kanan.
Nah, terus ada rel nggak kepake.
Lu ke kiri. Nah, tepatnya di situ tuh, Boy.
Yaudah, yaudah. Gue tau kok tempatnya.
Nanti kita ketemu di sana ya.
Gue tunggu ya, gue juga gak jauh dari TKP.
Mana sih ini dokternya, katanya mau ke sini.
Yaudah Pak Amir, tenang aja dulu ya.
Orang dia bilangnya katanya mau ke sini.
Kita samperin aja deh, yuk.
Eh, ini nih, dokternya datang.
Maaf, tadi ada yang urgent di ruang.
UGD. Oh.
Boleh.

Boleh, dok.
Kondisi istri Bapak sudah membaik kok.
Istri Bapak sudah boleh pulang.
Teng, terlalu lebay ah.
Tapi ingat, istri Bapak jangan sampai kecapean.
Dan harus dijaga kondisinya.
Juga harus terus dilayanin ya Pak ya.
Tuh, Banteng dengerin.
Harus dilayanin terus.
Terima kasih ya, Dok.
Kalau begitu saya permisi, Pak.
Iya dong.
Go home untuk jadi babysitter.
Ya mending baby sister daripada baby gorilla.
Jadi kalau gitu Pak Amir, Bu Dona.
Aku sama Devi permisi dulu ya.
Ya udah kalau gitu aku anterin Mas Chandra sama Bu Dewi ke depan ya.
Bu Dona, Bu Dona yang penting sehat ya.
Kalau misalnya ada apa-apa, jangan kerja yang berat-berat dulu ya.
Pastinya dong, Bu Devi.
Terima kasih ya.
Udah perhatian sama saya.
Mau ngabuburit atau mau langsung pulang?
Oh, mau langsung pulang aja, Pak.
Soalnya Chandra ada urusan.
Iya, gue mau ketemu sama Boy untuk ngurusin masalah anak anak aja.
Masalah anak-anak aja.
Jadi Haikal sama Oki, mereka sekarang lagi dikejar sama preman.
Dituduh katanya bawa kabur uangnya dia.
Padahal sih enggak.
Mudah-mudahan masalahnya cepat selesai.
Terus kalau Boy kenapa, my friend?
Kalau si Boy dia lagi cuma pengen bantuin omanya Alex.
Karena Alex katanya dari semalam tuh nggak tahu, nggak ada kabar.
Namanya juga anak muda ya.
Pasti ada aja masalah.
Ya kalau saya sih cuma bisa ngebantuin ngedoain aja.
Mudah-mudahan masalahnya bisa selesai.
Dan itu yang paling penting sih.
Kalau ada apa-apa, telepon aja my friend.
Telepon Pak Amir.
Telepon polisi biar selesai.
yaudah kalau gitu
Ya udah kalau gitu pamit. Oh iya.
Bu Devi, hati-hati di jalan.
Kalau menurut orang-orang sini sih ini nih rumahnya Bang Somad nih.
Terus kita gimana nih, Yan?
Kita harus sabar tunggu di sini ya.
Kita tunggu aja kedatangan Bang Somad atau orang lain yang muncul di sini.
Misalkan orang lain yang keluar tuh gimana?
Ya, lu gak ngedengerin omongan gue.
Barusan kan gue bilang kita tunggu Bang Somad atau orang lain yang muncul di sini.
Nah, kalau misalkan ada Bang Somad, terus dia mau pergi ke mana gitu, kita ikutin aja dia.
Terus kalau nggak muncul-muncul gimana?
Kalau nggak muncul-muncul kita joget aja di mari sampai maghrib.
Lu ah, banyak tanya.
Lu tau gak bawel kayak apaan lo?
Lu kayak sales panci tau gak lu berisik.
Bawel lu, panci, panci, panci. Udah lu diem aja.
Yan, kayaknya gak efektif deh Yan.
Nunggu-nunggu kayak gini gak jelas.
Buang-buang waktu tau gak?
Sabar dong, jangan bawel terus lu jadi orang.
Kita kan lagi jadi detektif.
Ya, kita tuh harus nyelidikin orang.
Kita nyelidikin seseorang.
Terus kalau orangnya kabur gimana?
Ya gak mungkin lah.
Kan dianya nggak tahu kalau kita lagi nyelidikin.
Makanya kita diem diem aja.
Mulut lu juga diem.
Kalian berdua tuh apa-apaan sih?
Dari tadi berisik ngoceh sana ngoceh sini.
Gak asik tau gak sih?
Lu juga berisik.
Kasian ya si Boy punya pacar si Reva yang udah cantik, baik, dan sayang banget sama Boy.
Tapi ternyata mereka ada masalah kayak gini.
Kadang tuh macan juga jadi nyesel deh.
Kenapa juga dulu macan rempong banget nyomblangin anak sendiri sama tuh cewek tuh yang gak bener kayak si Adriana.
Gak cocok ini.
Macan itu tahu banget deh sifatnya anaknya macan.
Dia kalau udah jatuh cinta susah banget buat move on.
Makanya Reva bakalan jadi cinta sejatinya buat Boy ganteng.
Dan kalau Boy akhirnya ngakuin soal hubungannya dulu sama Adriana ke Reva.
Aduh, bisa-bisa Reva tuh mutusin Boy karena dianggap sudah ngebohongin.
Dia selama ini.
Aduh, kalau itu sampai terjadi bisa hancur deh perasaan si ganteng.
Aduh, hidup Boy bakalan bisa berubah 180 derajat kalau itu sampai terjadi.
Perasaan tuh anak kan halus banget.
Kalau sampai sakit hati.
Aduh, hidupnya bisa berantakan.
Dan aku sebagai macan, sebagai mamanya.
Ah, nggak tega, nggak mungkin Macan bisa ngelihat si Boy ganteng terpuruk kayak gitu.
Mendingan macan ngomong aja dari hati ke hati sama Reva.
Siapa tahu Macan bisa ngebantu sedikit.
Gak ada salahnya kan?
Macan, tumben nelpon aku.
Ah, Macan, ini aku lagi baru aja selesai daftar ulang buat yang nanti ke universitas.
Cantik, kalau misalnya sekarang ketemu sama macan, mau gak?
Boleh sih, boleh, boleh.
Gimana? Aku ke kantor Macan aja ya sekarang.
Eh, tunggu, tunggu, tunggu.
Kasian, Reva cantik kan lagi puasa, masa pergi jauh-jauh.
Kita ketemunya di tengah aja. Gimana? Cocok?
Enggak lah, Macan.
Sama aja kok.
Aku ke sana ya sekarang ya.
Ya udah kalau gitu Macan tunggu ya.